Guna mendukung kelancaran Grand Launching Jakarta International Stadium atau JIS.
Pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan terapkan rekayasa lalu lintas.
Rekayasa lalu lintas ini akan diterapkan mulai jelang sampai pasca acara berlangsung.
Dinas Perhubungan akan memberlakukan pembatasan lalu lintas umum.
Menuju JIS mulai pukul 14.00 sampai 21.00 waktu Indonesia Barat.
Pembatasan ini difokuskan di Jalan Sunter Permai Raya dan depan Danau Sunter Barat.
Terdapat 3 titik lokasi penutupan jalan secara terbatas.
Yakni di perlintasan sebidang kereta api Jalan Sunter Permai Raya.
Hingga ke Jalan RE Marta Dinata, Simpang Jalan Sunter Permai Raya, Jalan Bisma Raya.
Dan simpang Jalan Danau Sunter Barat hingga Jalan Danau Sunter Utara.
Di lokasi tersebut kendaraan yang boleh melintas hanya bus Transjakarta.
Shuttle bus sekolah, kendaraan penghuni sekitar, dan kendaraan VIP, VVIP, serta tamu undangan.
Jakarta International Stadium direncanakan akan grand launching pada hari ini.
Sudah ada korespondensi CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Dito, kita ingin mendapatkan.
Gambaran persiapan jelang Grand Launching Jakarta International Stadium ini.
Kabarnya juga ada pembatasan akses jalan untuk umum di sana.
Seperti apa menggambarkannya, Dito?
Ya, halo, selamat siang, Ferdi.
Dapat kami informasikan bahwa suasana di sekitar lokasi Jakarta International Stadium saat ini.
Sudah mulai ramai dipadati oleh sejumlah pemegang tiket.
Dan memang diketahui bahwa tiket ini bisa diperoleh secara gratis melalui aplikasi Jaki.
Tapi memang para pengunjung atau para peserta yang akan hadiri grand launching dari
Jakarta International Stadium ini sendiri harus terlebih dahulu menukarkan stadionnya.
Yang mungkin Anda bisa lihat di belakang saya.
Di sebelah sana itu sebenarnya ada antrian.
Itu adalah orang orang yang akan menukarkan tiket mereka untuk dapat masuk.
Memang penukaran ini sendiri sudah bisa dilakukan sejak pukul 11.
Nanti mereka nanti akan diizinkan masuk dari formasi yang sekitar pukul 3 sore nanti.
Ada pun untuk persiapan sendiri selain juga di sini sudah ada penukaran tiket.
Di dalam Jakarta International Stadium saat ini masih berlangsung rehearsal.
Atau gladi resik untuk sejumlah band-band yang akan tampil.
Karena memang kita ketahui untuk grand launching ini sendiri nanti akan dimeriahkan oleh sejumlah band papan atas.
Seperti Dewa 19, terus kemudian ada Setia Band dan juga Kotak.
Dan juga tak ketinggalan pastinya laga persahabatan sepak bola antara Persija lawan Chonburi FC asal Thailand.
Yang pastinya akan sangat dinanti-nantikan oleh para pecinta Persija yang ada di ibu kota itu sendiri.
Nah, tadi Ferdi sempat menyinggung soal rekayasa lalu lintas, memang betul.
Dinas Perhubungan sendiri akan melakukan rekayasa lalu lintas secara terbatas mulai pukul 14.00 hingga pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Di mana memang untuk pembatasan jalan sendiri akan dilakukan penutupan secara terbatas.
Yaitu di tiga lokasi penutupan, yaitu di perlintasan sebidang kereta api, Jalan Sunter Permai Raya, dan Jalan RE Marta Dinata.
Terus kemudian di simpang Jalan Sunter Permai Raya dan Jalan Bisma Raya.
Dan simpang Jalan Danau Sunter Barat dan Jalan Danau Sunter Utara.
ada pun juga untuk lokasi penutupan
Untuk lokasi tersebut hanya bisa dilalui oleh shuttle bus Transjakarta, kendaraan VIP, VVIP, dan juga tamu undangan dan juga tentunya ambulans.
Nah, selain itu juga Dinas Perhubungan juga menghimbau kepada nanti para masyarakat yang akan menghadiri grand launching dari Jakarta International Stadium sendiri.
Untuk tidak membawa kendaraan pribadi.
Memang karena memang di sini ada 9 kantung parkir yang disediakan.
Ada 7 kantong parkir yang ada di sekitar lokasi.
Ada terus kemudian ada dua di kawasan Ancol.
Di Ancol Karnaval dan juga di C3 yang belakang rusun ke Bandar Kemayoran.
Kemudian untuk yang 7 lokasi di sekitar Jakarta International Stadium sendiri.
Ada di RSPI Sulianti Suroso, Rukan Nusantara, Universitas 17 Agustus, Graha YKI, The RC Hotel, ITF, dan Ruko Sunter Nirwana.
Nah, di mana selain itu juga untuk mendukung mobilitas warga masyarakat yang akan parkir akan disediakan sebanyak 50 bus shuttle bus yang akan menggunakan bus sekolah milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di mana shuttle bus sendiri bisa diakses mulai pukul 9 hingga pukul 23 atau jam 11 malam nanti yang bisa diakses di RSPI Suroso, Universitas 17 Agustus, Graha YKI, The RC Hotel, Ruko Sunter Nirwana, Ancol Karnaval, dan C3.
Di mana situ ada drop off.
Selain itu juga masyarakat juga bisa menggunakan bus Transjakarta yang akan memberikan layanan gratis.
Selain juga layanan reguler berbayar seharga.
Rp3.500.
Di mana untuk yang layanan berbayar.
Itu ada jurusan JIS 3, yaitu antara Jakarta International Stadium sampai ke Harmoni.
JIS 14 Jakarta International Stadium sampai Senen.
Terus 12P Jakarta International Stadium LRT Pengawasan 2.
Sementara untuk yang layanan gratis itu bisa diakses di maksudnya rute TGS 40, terus kemudian ada TGS 41, yaitu melayani trayek Jakarta International Stadium ITC Cempaka Mas dan Jakarta International Stadium Tanah Abang.
Yang mulai beroperasi.
Mulai pukul 10 pagi ini.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama dari Jakarta International Stadium.